Ini kenalan saya, mau dibawa ke mana?
Oh, Bapak mau beli berlian ya? Borong nih, Pak.
Maaf, Bu, ibu ini pemalsu belian.
Dan ini bisa tangkap berdasarkan laporan ibu-ibu yang telah kena tipu.
Balikin uang saya.
Tenang, Bu, tenang, Bu. Biar saya memprosesnya secara hukum, Bu.

Apaan sih?
Harus kamu bisa lihat, Don.
Kalau obatnya udah mau habis, kamu beli lagi.
Pengen Anti juga gitu.
Anti udah minta uang sama ibu.
Tapi ibu malah marah-marah.
Katanya obatnya biar benar-benar habis.
Yaudah, kamu tungguin Ruli.
Biar kakak yang minta uang sama ibu.
Bayar listrik.
Uang sofa.

oke deh minta bapak
Mama aja duitnya udah sisa tinggal
Juta. Bayar pakai apa ya?
Ruli sakit lagi.
Dan sekarang obatnya udah mau habis.
Kata dokter, kalau obatnya udah mau habis dan Ruli nggak ada perkembangan,
Kita mesti bawa dia ke rumah sakit, Bu.
Kamu masih punya duit?
Uang hasil Alma nyanyi kan dipegang ibu semua.
Duit segitu tuh nggak usah diungkit-ungkit.
Udah habis tau nggak?
Semua itu habis buat bayar uang sekolah semua adik-adik kamu.
Dan habis buat kehidupan kita sehari-hari.
Semua kreditan mesti dibayar.
Udah deh, suruh aja si Ruli tahan sedikit sakitnya.
Ntar juga sembuh, percaya sama ibu.
Kak, Kak Ruli pingsan, Kak.
Mau kau.
Jadi gimana dok kondisi adik saya?
Adik kamu sakit lagi.
Ini semua karena kelalaian kalian sendiri.
Tidak memberinya obat secara benar.
Dia harus minum obat secara teratur.
Sampai kondisinya benar-benar pulih.
Jadi gimana, dok?
Ya, dia harus diopname lagi.
Tolong diurus di depan.
Kagak tau diri banget sih.
Selalu aja nyusahin orang tua.
Pakai opname segala lagi.
Ya Allah, Ibu.
Udah dong, jangan nyumpahin Ruli terus.
Mana ada sih orang yang mau sakit?
Kamu mah enak ya kalau ngomong ya.
Ibu yang pusing mikirin keuangan keluarga kita.
Udah lah, gak usah ribut.
Kamu harus siap-siap.
Karena nanti malam ada 4 show yang ibu terima.
Karena kita sedang butuh duit.
Udah istirahatnya di mobil aja.
Nanti pas ibu nyetir.
kalau nggak kita dapat uang dari mana untuk bayar upnama adik kamu
Nggak nyangka, hanya dalam waktu satu malam aku bisa mendapatkan 50 juta.
Sepertinya aku ingin menambah koleksi perhiasan.
Berarti besok boleh dong beli berlian baru.
Baru.
aku mau beli
Bu, Ibu udah terima honor penyanyi semalam kan?
Kita ke rumah sakit yuk, Bu.
Kita bayar biaya pengobatannya Ruli.
Ibu belum terima honor nyanyi kamu semalam?
Namanya juga kafe kecil.
Pasti kan nunggak bayarnya, ya kan?
Bu, kita harus bayar DP rumah sakit sekarang, Bu.
Kalau enggak nanti Ruli bisa dikeluarin dari rumah sakit.
Dan ibu tahu kan, nanti sakitnya bisa tambah parah.
Ibu kan tadi udah bilang, ibu belum terima honor pembayaran dari nyanyi kamu semalam.
Kalau kamu nggak percaya ya udah, urus aja di kamu sendiri.
Ini kenalan saya, mau dibawa ke mana?
Oh, Bapak mau beli berlian ya?
Ibu ini pemalsu belian.
Dan ini bisa tangkap berdasarkan laporan ibu-ibu yang telah kena tipu.
Tenang, Bu.
Biar saya memprosesnya secara hukum, Bu.
Kan yang lalu udah dikasih duit buat beli buku, Mas.
Bagus, sekalian aja kamu gak usah sekolah.
Jadi kan kamu bisa ikut Kak Alma untuk nyanyi.
Lebih banyak lagi, terus kamu bakal ngasih.
Hadiah, hadiah perhiasan, ada emas-emas.
Berlian biar ibu kelihatan tambah cantik.
Lihat tuh, tuh, tuh cincinnya.
Yaudah deh, saya ambil cincinnya.
Kak, Anti tahu.
Kakak banyak masalah, tapi Anti juga.
Bingung, nanti belum bayarkan uang ujian.
Santi juga, Kak. Santi udah ditegur sama guru.
Karena Santi belum bayar uang sekolah selama
2 bulan. Nggak usah cerita macem-macem deh.
Mendingan berhenti aja.
Sekolahnya daripada buang-buang uang.
Masuk sekolah, ya.
Kalian.
Harus seperti kakak kalian tuh.
Jadi penyanyi bisa ngasilin banyak uang.
Jangan, Bu. Kasihani mereka.
Udah, biar Alma aja.
Yang cari uang dan mereka tetap sekolah.
Bukan berarti kamu bisa.
Cari uang dan kamu memutuskan segala sesuatunya.
Di rumah ini ya. Aku
Ibu kalian. Segala sesuatunya.
Harus aku yang putuskan.

Kami, ya Allah. Sadarkanlah.
Ibu kami dan tunjukkanlah dia.

di kedalam dirinya sudah ada

Kabulkanlah doa hamba, ya.
Rabbana atina fid dunya hasanah.

ya allah ayo kepada ibu dan aku memohon